Kita awali CNN Indonesia Today dari informasi status Gunung Slamet mengalami peningkatan dari normal menjadi waspada.
Tercatat terjadi gempa tektonik 1.000 kali sejak awal Juni akibat hembusan magma.
Warga diminta untuk tidak beraktivitas di radius 2 km dari puncak.
Petugas pos pengamatan Gunung Slamet di Kecamatan Pulosari, Kabupaten Pemalang mengungkapkan,
Status Gunung Slamet mengalami peningkatan menjadi waspada sejak Jumat pagi pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Peningkatan status ini setelah dilakukan analisa dan pemeriksaan dari parameter seismik, pengukuran jarak kemiringan, dan suhu air.
Sukedi, petugas pos pengamatan Gunung Slamet di Gambuhan Pemalang mengatakan,
Hingga saat ini belum terjadi gempa vulkanik maupun erupsi dari Gunung Slamet.
Namun sejak tanggal 26 Juni 2019, memang aktivitas Gunung Slamet terpantau cenderung meningkat.
Gunung setinggi 3.428 mdpl ini mengalami peningkatan aktivitas sejak 1 Juni hingga 8 Agustus ini.
Berdasarkan rekaman kegempaan pada periode yang sama, didominasi gempa hembusan dan tektonik.
Selama Juni hingga 8 Agustus tercatat 51.511 kali gempa hembusan, 5 kali gempa tektonik, dan 17 kali gempa tektonik jauh.
Selain gempa, pada akhir Juli 2019 mulai terekam getaran tremor dengan amplitudo 0,5 sampai 2 mm.
Terdeteksi meningkat secara gradual. Meski telah dinyatakan meningkat, seluruh
Untuk tidak beraktivitas dalam radius 2 km dari puncak Gunung Slamet. Status.
Waspada ini rekomendasinya tidak boleh ada aktivitas pada radius 2 kilo dari pusat aktivitas. Yang kedua, tidak boleh ada pendakian.
Jadi pada status waspada ini semua jalur pendakian ditutup.
Aktivitas gunung ini terakhir terjadi pada tahun 2014 lalu, di mana sempat terjadi erupsi dan guguran lava pijar.
Sementara petugas pengamat akan terus memantau kondisi Gunung Slamet ini.
Dan mengupdate laporan tiap 6 jam. Imam Suripto.